Kita akan melihat dunia yang berbeda dari yang ada sekarang.
Saya Ijun, Iwan Junanto. Selamat datang di Bitok.
Yang kemudian menekan kepada permasalahan ekonomi ini.
Sebagaimana dikatakan oleh Gubernur Bank Indonesia Perry Warjiyo.
Ini adalah kejadian yang extraordinary.
Terjadi mungkin tidak 100 tahun sekali.
Dampaknya kepada ekonomi kita rasakan sendiri luar biasa.
Kita lihat telah menyebar, mulai ada kepanikan pasar.
Terus kemudian terlihat bagaimana nilai tukar tertekan.
Dan munculnya fenomena cash is king.
Kita pun kemudian mengalami kebingungan.
Kegalauan, ketidaktahuan untuk bertanya apa yang sebenarnya terjadi.
Nah, hari ini di Bitalk episode kelima.
Kita akan bicara tentang apa dampak dari pandemi COVID-19 ini terhadap ekonomi kita.
Dan sebagai milenial dan sebagai sobat rupiah tentunya harus tahu apa yang harus kita sikapi.
Dan hari ini kita sudah kedatangan seorang praktisi investasi.
Beliau adalah Chief Economist, Direktur Strategi Investasi.
Bahana Investment Management, Pak Budi Hikmat.
Nah, ini karena kita lagi physical distancing, jadi kita lakukan diskusi melalui virtual atau online.
Baik. Apa kabar ini Pak Budi?
Baik, ini pertama adalah bagaimana kita harus menyikapi keadaan saat ini nih.
Ini kan dampaknya mulai memukul kepada ekonomi.
Bagaimana dalam pandangan Om Budi ini the macroeconomic impact dari pandemi COVID?
Dampaknya secara makro itu sangat ditentukan oleh adakah kebijakan sifatnya antisipatif.
Di berbagai negara sudah dilakukan.
Apakah di Amerika dan termasuk di Indonesia.
Ya di Indonesia, baik yang dilakukan oleh katakanlah KSSK ya melalui Perpus 120 yang udah dimulai dengan penerbitan Global Bond.
Dan oleh Bank Indonesia sendiri yang aktif menggelar stimulus.
Menurut Om Budi, respons pemerintah sekarang dengan Perpu itu dan Bank Indonesia sendiri, ini bagaimana dalam pandangan Om Budi?
Apakah ini terburu-buru atau tepat? Iya.
Saya sih ngelihat pertama pemerintah ya itu sudah belajar banyak dari krisis 2008.
Jadi boleh dibilang timely.
Yang dilakukan itu timely dan itu juga lebih komprehensif.
Seperti kalau Bank Indonesia itu ada namanya pendalaman market gitu.
Termasuk Bank Indonesia sendiri itu intervensi beli SBN yang di Lego asing.
Karena yang bisa melawan asing itu hanya Bank Indonesia gitu.
Asing itu keluarnya kalau saya hitung sekitar 174 triliun ya di SBN.
Dan itu nanti kita akan bicarakan mengapa ini penting bagi milenial.
Ini sebetulnya gini, boleh saya sampaikan konklusinya ya.
Crisis is apparently the best time to make money.
Orang kan berpikir krisis ini kita kehilangan uang harusnya.
Tapi bagi Om Budi justru ini the time to make money.
Jadi begini yang menariknya bagi teman-teman milenial.
Ada suatu kenyataan berbeda di pasar keuangan dan di sektor riil.
Sektor riil pasti berjibaku untuk menghadapi tekanan resesi yang pasti tidak terelakkan.
Tapi pasar modal itu adalah peserta demokrasi yang spontan, bengis, mandiri, namun pragmatik gitu.
Mereka tuh udah lakukan price in istilahnya.
Jadi seperti bursa saham di Amerika.
Itu 33 hari buat turun 30.
Sekarang mereka itu sebetulnya boleh dibilang sudah price in bad news.
Tinggal mereka menunggu kehadiran dua hal.
Satu, apakah ada kebijakan yang sifatnya antisipatif?
Dan kedua, bagaimana kebijakan itu dijalankan.
Kan Bank Indonesia sudah menurunkan BI 7 Day Reverse Repo Rate.
Terus kemarin juga ada kebijakan di RIM, PLM.
Terutama nih yang sering disampaikan oleh Pak Peri.
Bagaimana di SBN kita intervensi, di pasar falas intervensi, dan juga di DNDF.
Ini kalau timely-nya tadi kita minta elaborasi sedikit, Om Budi.
Itu direspon bagaimana oleh anak-anak muda atau oleh pelaku pasar?
Oke, kalau pelaku pasar ya, saya lihat itu karena keadaan sekarang memang dalam posisi yang unik.
Di mana posisi dominasi investor asing itu sangat besar.
Jadi BI triple intervention itu sangat penting.
Dan sebetulnya ini juga menyadarkan ya kepada kita semua.
Selama ini, selama kita punya istilahnya neraca berjalan.
Ekspor dikurang impor barang dan jasa itu defisit.
Sebetulnya yang menopang rupiah itu adalah aliran dana masuk.
Ketika keluar pasti rupa itu anjlok.
Sehingga BI harus melakukan intervensi.
Dan asing juga menjual portofolionya.
Untuk saham sendiri sebetulnya udah 4 tahun terakhir itu keluar.
Tapi untuk SBN itu baru pertama kali dalam 10 tahun terakhir.
Jadi dan ekonomi yang katakanlah dipastikan melambat.
Dan juga kredit dari tahun lalu yang melambat.
Jadi saya sih sangat welcome BI itu menurunkan suku bunga.
Kalau Perpu sendiri bagaimana, Om Odi pandangan?
Oke, jadi kalau pandangan saya ini sebagai katakanlah investor.
Bahwa dalam keadaan memburuk ini ya.
Ada diperlukan itu apa ya, confident game.
Orang itu cenderung akan keluar, investor asing.
Jadi yang dibutuhkan itu bukan kebijakan.
Yang katakanlah piecemeal istilahnya.
Tapi suatu yang cukup besar.
Jadi memang dunia itu akan berubah nanti ke depan.
Kita itu menghadapi siklus berakhirnya commodity cycle.
Jadi ini penting sekali nanti untuk dibicarakan ke milenial.
Seperti harga komoditi kita yang selama ini.
Di Perpu itu saya lihat tidak cuma muatannya.
Tapi bagaimana orang yang bekerja di sana.
Supaya mereka itu juga bisa bekerja dengan sungguh-sungguh gitu.
Jadi artinya ini terutama buat Sobat Rupiah juga,
Melihat bahwa pemerintah, Bank Indonesia,
Berusaha keras untuk mencoba menstabilkan.
Tadi Om Budi mengatakan nih.
Om Budi ini sering sekali bercerita soal Nabi Yusuf.
Ini sekarang ini kita masih siklus.
Lembu Gemuk ini bisa dieksplorasi nggak?
Sebetulnya 7 sendiri itu kiasan.
Kalau di Buddha namanya itu.
Itu sebetulnya periode yang cukup panjang.
Teman-teman milenial dan Mas Yunanto bisa melipat.
Kertas, tisu, sejadah, karpet, koran.
Itu adalah bagaimana kita itu selalu menjadi pribadi yang produktif.
Dan bisa mengendalikan konsumsi.
Kita milenial, menurut Om Budi gimana nih milenial? Oke.
Ke depan itu produk kreatif.
Nah, ini ditantang nih milenial ini untuk kreatif.
Kemudian juga pariwisata misalnya ya.
Dan tentunya manufaktur gitu.
Jadi karena itu milenial ada baiknya.
Cukup ingat aja 4E.
Ini jenis-jenis investasi ini kan kondisi sekarang ini apa-apanya amsyong ini kelihatan ini.
Saham, apa yang menurut Om Budi nih dalam kondisi Nah. Nah.
Mendingan milenial invest di SBN.
Surat berharga negara itu risiko gagal bayarnya zero.
Kuponnya atau yieldnya itu mengalahkan inflasi.
Jadi tiga hal supaya nggak amsyong tadi itu.
Dan itu ketemunya di SBN.
Menarik ya, kalau mau investasi.
Jadi pertama itu kalau investasi.
Naruh 100 juta, harus balik 100 juta.
Naruhnya itu apakah di bank sebagai deposito,
Inilah yang disebut sebagai return of capital.
Nah, tapi nanti ada untungnya yang disebut return on capital.
Kalau on itu artinya cuannya berapa nih?
Kalau misalnya kita bikin bisnis aksesori HP misalnya.
Atau kita naruh di obligasi negara.
Nah, yang penting kan dulu, karena investasi itu menanam keberuntungan.
Keberuntungan itu artinya peningkatan daya beli sepanjang waktu.
Yang menghancurkan daya beli itu pertama kali pokoknya jangan hilang.
Kedua, yang menggerus daya beli itu adalah inflasi.
Cuannya harus mengalahkan inflasi.
Ketiga, investasi itu bukan cuma bisa masuk, bisa keluar.
Jadi pesan Om ke milenial ini tiga.
Perhatikan pokoknya aman tidak.
Kemudian investasinya bisa diambil sewaktu-waktu nggak?
Tapi kan kita lihat sekarang nih IMF misalkan sudah memproyeksi ekonomi dunia akan melambat.
Oke, saya kasih tahu risiko kita ini sekarang tuh crisis in the West affecting the rest.
Krisis kita itu tuwir sebelum tajir.
Jangan sampai pada nonton film Parasite kan.
Keluarga Park yang kaya.
Keluarga Kim yang miskin tapi pintar cipoa.
Dan satu lagi keluarga namanya Moon Guang.
Nah, jadi hindarilah krisis sekarang.
Dan kalau ngomong investasi itu bukan atau.
Bukan saham atau properti.
Jadi ini kita belajar banyak nih.
Dari Om Budi tentang bagaimana pertumbuhan.
Dan terutama bagaimana kita tetap bisa optimis menghadapi masa depan.
Om Budi udah meluangkan waktunya.
Dan sharing ilmu yang pastinya bermanfaat.
Memang berat dan extraordinary.
Seperti tadi dikatakan oleh Gubernur BI.
Kepada apa yang dilakukan oleh pemerintah.
Pemerintah begitu cepat untuk menjaga stabilitas.
Tentunya ini bukan krisis yang mudah.
Dan tidak bisa hanya dikerjakan oleh satu dua lembaga.
Tapi butuh dukungan bersama.
Kita tadi disampaikan oleh Om Budi.
Dan tentunya kita bersama-sama.
Dan bisa keluar segera dari pandemi COVID.